Ke perkembangan reshuffle Kabinet Jokowi, Presiden Joko Widodo kembali melempar kode mengenai kemungkinan melakukan reshuffle di sisa masa jabatannya.
Namun Jokowi tidak menyatakan kapan waktu reshuffle akan dilakukan.
Sebelumnya, lembaga survei Carta Politika merilis angka kepuasan kinerja pemerintahan Joko Widodo Maruf Amin dan kinerja Menteri Kabinet Jokowi.
Meski responden puas terhadap kinerja Kabinet Jokowi, tetapi sebanyak 61,8% responden setuju ada reshuffle kabinet.
Menanggapi hal ini, Jokowi mengatakan reshuffle akan mungkin kembali dilakukan, namun tidak menyatakan kapan waktunya.
Sejak menjadi presiden pada 2014, setidaknya Jokowi telah melakukan reshuffle di kabinetnya sebanyak 7 kali.
Lagi reshuffle, Pak, di ujung jabatan. Mungkin. Kapan, Pak? Kapan, Pak, waktunya? Awal tahun?
Siap, terima kasih Pak Presiden.